Operasi penanggulangan aksi tahanan teroris telah berhasil dilakukan.
Kerusuhan yang terjadi di Kompleks Makobrimob sejak Selasa sore menelan 6 korban jiwa.
Tahanan teroris membunuh 5 personil kepolisian.
Setelah kerusuhan tertanggulangi, pengamanan di area Makobrimob masih diperketat.
Situasi di sekitar markas Brimob Kelapa II Depok berangsur normal.
Jalan Komjen Yasin yang menjadi akses UI dan Kelapa II Depok telah dapat dilalui.
Sejak pukul 9.30. Polisi menghentikan operasi penanggulangan aksi tahanan teroris di Rutan Cabang Salemba Mako Brimob hari ini pukul 7.
Sebelum operasi penanggulangan aksi tahanan teroris dilaksanakan,
Kamis pagi penyerbuan dilakukan oleh tim kepolisian terhadap para napi teroris di Rutan Cabang Salemba, Makobrimob Kelapa II Depok.
Beberapa tembakan dan ledakan terdengar di kawasan Makobrimob.
Anggota kepolisian yang berada di depan gerbang Mako meminta warga tidak keluar dari rumah selama proses penanggulangan dilakukan.
Menurut Komandan Korps Brimob Irjen Pol Rudi Sufahriyadi,
Ledakan terjadi akibat proses bleaching bomb atau penghancuran bahan peledak.
Yang dimiliki para napi teroris.